Jangan, jangan pukul anakmu, Man.
Jangan istighfar, Man. Jangan, Man. Jangan bunuh anakku. Apa sih tadi ibu bilang? Anak. Karena kamu tahu Aksan yang salah, kan? Enggak, dokter. Enggak, saya yakin banget kalau Aksan juga nggak bermaksud bikin saya pingsan. Dokter.
Jangan salahin Aksan. Yang penting kan sekarang saya
Semua gara-gara Aksan.
Dia yang sudah membuat aku hampir kehilangan satu-satunya yang tersisa dari Meida.
Dia sudah hampir membuat jantung itu berhenti berdetak dalam tubuh Aida.
Dokter bengong. Dokter nggak apa-apa kan? Saya nggak apa-apa.
Saya mau ganti baju dulu ya.
Saya mau tanya tentang Aida.
Ngapain lagi kamu nanya keadaan Aida?
Kamu kan sudah bilang, kalau orang seperti kami ini orang-orang yang nggak penting, begitu kan kata kamu.
Dan satu lagi.
Kamu masih belum tuli, kan?
Jangan pernah dekati anak saya.
Karena kamu adalah laki-laki pembawa sial buat anak saya.
Dulu waktu kamu mendekati saya, mendekati Aida, saya sudah muak lihat kamu.
Apalagi sekarang.
Mentang-mentang jadi orangnya.

apa lagi sekarang

sudah mulai sombong kamu
Khawatir dengan anak saya.
Sudahlah, lupakan Aida.
Aida sudah bahagia sekarang ini.
Dokter Panji sangat memperhatikan dia.
Bahkan lebih dari cukup.
Dan sekarang Dokter Panji merawat Aida dengan tulus.
Jadi berhentilah kamu khawatir dengan anak saya.
Jadi sekarang Aida bersama Dokter Panji.
Apa dokter Panji memang benar-benar punya perasaan untuk Aida?
Mungkin Aida memang lebih pantas sama dia.
Dan dia bisa menolong Aida.
Nggak seperti aku.
Terjebak dalam obsesi ibu.
Saya tanya keadaan Aida.
Karena tadi saya lihat sendiri Aida sakit.
Dan sebagai orang yang saling kenal, Pak.
Wajar kalau saya berbahasa basi.
Kamu menanyakan keadaan Aida itu hanya basa-basi.
Kamu laki-laki brengsek.
Kamu akan sehat.
Jangan pukul anakmu, Man. Jangan.
Jangan bawa anakku.
Jangan pukul anakmu.
Jangan.
jangan buka anakmu man
jangan isi baru man
Aku.
Apa sih tadi ibu bilang?
Siap.
Keceplosan begini sih? Sekarang aku harus ngomong apa? Maaf, Man. Maaf. Tadi saya salah.
Bicara, Man. Saya tadi salah ngomong. Maksud saya, jangan pukul anak itu. Bukan anakmu. Saya tadi panik, Man, karena kamu mau berkelahi.
Tolong jelasin sama saya, apa maksud ucapan Ibu kalau Aksan itu anaknya Firman? Semua itu benar.
Ibu nggak salah bicara kan? Aksan memang anaknya Lila kan, Bu? Dan kalau Aksan anaknya Lila,
Berarti Aida anak saya kan, Bu? Aida anak saya kan, Bu? Iya kan, Bu? Tolong, Bu.
Apa sih kamu? Saya kan tadi sudah bilang, saya itu tadi panik. Aida itu.
Ibu bohong, saya nggak percaya sama Ibu. Buat apa sih Ibu nutupin semua ini? Aida itu memang anak saya kan, Bu?
Saya bilang cukup. Kamu dengar sendiri apa yang dikatakan sama dia. Aida itu bukan anak kamu.
Jadi kamu nggak perlu ngaku-ngaku kalau Aida itu anak kamu. Nggak usah maksa-maksa. Bu, saya mohon Bu, tolong Ibu.
Mumpung ada Pak Firman di sini, kalau mau Ibu jujur, ini saat yang tepat. Kasih tahu dia kalau Aida itu anak saya.
Saya bilang cukup. Aida itu bukan anak kamu. Kenapa Pak Firman tekan saya? Bapak pasti takut kalau menerima.
Kenyataan Aida itu memang anak saya kan, Pak? Saya bilang cukup! Kamu jangan bikin saya marah. Atau saya usir kamu dari rumah saya, mau?

Bilang aku nyariin kamu. Aku nyari.

aku tahu kamu masih aksan yang dulu aksan yang selalu peduli sama aku iya kan sen
Aku nyari dokter Panji.
Aku nggak nyari kamu. Emangnya.
Aku punya urusan apa sama kamu? Aksan, tunggu. Aida? Aida.
Berani bersikap kasar sama Aida.
Sangka, dokter.
karena kamu mau lihat keadaan aku
Tadi saya yang jatuh sendiri, dokter.
Ternyata Dokter Panji benar-benar mencintai.
Aida. Dia bahkan gak membiarkan Aida.
Disakiti sedikit pun. Semakin lama Aida bersama
Panji, aku yakin semakin cepat Aida melupakan.